Polres Yahukimo dan Direktorat Reskrim Polda Papua Rabu malam menangkap tiga warga sipil yang terlibat dalam aksi demo daerah otonomi baru yang berakhir rusuh.
Usai diperiksa, satu orang ditetapkan sebagai tersangka pada Kamis kemarin.
Satu orang yang ditetapkan sebagai tersangka pada Kamis berinisial AMP berusia 20 tahun.
Sementara dua orang lainnya masih menjalani pemeriksaan.
Sebelumnya, pada Selasa 15 Maret, aksi demo daerah otonomi baru berakhir rusuh dan terjadi pembakaran di sejumlah ruko dan bangunan kantor hingga menimbulkan korban jiwa serta luka dan warga sipil serta aparat.
Aparat juga telah menurunkan tim Inafis di Reskrimum Polda Papua ke lokasi guna mengetahui total kerugian akibat kerusuhan.
Seluruh personel Brimob Polda Papua juga dikerahkan di sejumlah tempat untuk mencegah peristiwa kembali terjadi.
Terkait dengan kasus pembakaran atau yang sehingga terjadi kerusuhan, ini sedang melakukan pemeriksaan secara cepat terhadap saksi-saksi.
Terus kemudian kita juga melakukan penanganan terhadap TKP yang dilakukan oleh tim Primum dan Inafis.